Siapa? Saya nanya uang anak saya gaji seminggu.
Nggak kerja, tapi nggak kerja, uang Biasanya uang pulang. Nggak kerja kan?
Pulang gimana? Bapak sudah menerima berapa?
Adu mulut terjadi antara warga dengan seorang penyalur tenaga kerja.
Terjadi di Bekasi, Jawa Barat.
Dalam video amatir yang diabadikan warga,
Seorang warga yang merupakan orang tua korban.
Meminta pertanggungjawaban pihak penyalur.
Untuk mengembalikan uang sebesar 4,5 juta rupiah.
Lantaran hingga 8 bulan.
Anaknya tak kunjung mendapatkan pekerjaan.
Seminggu, bukan udah menerima berapa?
Kalau uang saya seminggu, Bukan urusan. Sudah nerima berapa?
Melalui kuasa hukumnya,
Sekitar 9 orang korban juga telah melakukan somasi.
Terhadap penyalur tenaga kerja.
Agar mengembalikan uang yang telah disetor.
Kerugian yang dialami beragam.
Mulai dari 7 juta hingga 9 juta rupiah per orang.
Diketahui cekcok terjadi pada pertengahan Juli.
Lalu di perumahan Villa Mutiara Jaya.